Kebakaran di TPA Sarimukti Kabupaten Bandung Barat membuat tempat pembuangan sampah akhir ini ditutup untuk waktu yang belum ditentukan.
Akibatnya TPS yang ada di Kota Bandung dan sekitarnya ini penuh dan sampah pun menumpuk.
Bagaimana kemudian penanganannya kita bahas bersama dengan Prima Mayaningtyas, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Barat.
Ibu Prima, selamat sore, bisa mendengar suara saya?
Iya, selamat sore Mbak.
Ini kami langsung dari Sarimukti dengan Bapak Dandim dan Kapolres juga.
Baik, Ibu Prima, kondisi terakhir TPA Sarimukti seperti apa?
Kalau kami lihat di belakang Anda masih ada asap yang mengepul cukup tebal di sana, kondisinya seperti apa, Bu?
Ya, sampai dengan saat ini pemantauan kami memang asap masih cukup tebal begitu ya.
Dan sepertinya memang api masih ada di dalam sampah ini gitu ya.
Dan sekarang terus dilakukan pemadaman, dibantu dengan TNI Polri, dengan aparat juga keamanan di sini untuk memadamkan api yang ada di sini.
Dan insya Allah nanti dari BNPB.
Juga akan ada water booming dari atas akan diterjunkan ke sini.
Upaya yang dilakukan sampai dengan saat ini kami juga tidak membuka lagi dulu pelayanan.
Tadi dikatakan pelayanan akan tutup, tapi setelah kami kaji lebih lanjut, kita masih bisa gunakan di area ujung perluasan yang di 6,3 hektar ini.
Mungkin sekitar 2 hektar sementara waktu kita akan bisa gunakan untuk mengurangi tumpukan sampah yang ada di Bandung Raya.
Insya Allah hari ini akan keluar penetapan.
Dan keadaan darurat untuk sampah di Bandung Raya oleh Bapak Gubernur.
Ibu Prima, berapa luas lahan terdampak kebakaran di TPA Sarimukti?
Ya, kalau dari luas lahan, ini kita punya luas 43 hektaran begitu ya.
Dan kurang lebih hampir seluruhnya kecuali area perluasan sekitar 30 hektar.
Karena itu zona aktif 1, 2, dan 3 yang kami gunakan untuk pembuangan sampah di sini.
Semuanya terbakar.
Melihat asap yang masih mengepul sangat tebal begitu Bu, bagaimana kemudian sosialisasinya terhadap warga sekitar yang juga beraktivitas di sekitar dan tinggal di wilayah sekitar TPA Sarimukti?
Ya, sudah barang tentu ada yang direlokasi begitu ya.
Kemudian dari Dinas Kesehatan dari Kabupaten Bandung Barat juga memberikan sosialisasi, memberikan kewajiban membagi masker begitu.
Dan ada posko.
Kesehatan juga yang ada di sini sudah ada.
Dan juga dari Bapak Kapolres dan Bapak Dandim di sini juga sudah membuat posko bersama gitu yang ada di lapangan.
Berbicara soal preventifnya Pemkot Bandung, kita tahu mempersiapkan agar pengelolaan TPS di tiap wilayah Kota Bandung ini dimaksimalkan dengan pola substitusi, Ibu Prima.
Realisasinya seperti apa?
Iya, kalau dilihat dari indikator bahwa Kota Bandung di Sarimukti itu setiap harinya masih 1.200.
Ton ya per hari begitu ya.
Dan kita melihat dari bulan berbulan di tahun ini juga masih ada indikasi kenaikan sampah.
Yang mana sebenarnya mungkin upayanya sudah dilakukan, tapi manusianya bertambah.
Banyak sekali event yang ada di Kota Bandung gitu ya.
Jadi sampahnya terus menumpuk dan meningkat.
Nah, dengan adanya ini mudah-mudahan menjadi momen terbaik bahwa sampah organik yang harusnya bisa diolah begitu ya.
Tidak dibuang ke sini, itu bisa dilakukan gitu.
Jadi kami juga berusaha bekerja sama dengan komunitas Magot Nasional untuk mengambil food waste yang ada di Bandung Raya untuk bisa diolah di tempat gitu, di hulu.
Sehingga tidak ke hilir atau tidak ke Sarimukti ini.
Baik, artinya sampah-sampah yang ada di TPS-TPS di sekitar wilayah di Kota Bandung maksud saya, ini saat ini masih ada di tempat mereka, belum bisa ke TPA ya, Bu?
Mulai hari kemarin, 2 hari ya, 3 hari lalu kita melakukan penghentian pelayanan.
3 hari terhitung sekarang kita tidak menerima Sarimukti untuk menerima dulu karena kondisinya masih darurat.
Kami khawatir jika ini kami terima nanti menimbulkan lagi bencana ya Pak Kapolres.
Apa namanya yang lebih Area baru.
Ya, insya Allah nanti area baru yang kita akan buka itu insya Allah bisa menampung.
Sekitar 150 ritasi perharinya.
Itu baru sepertiga dari yang setiap harinya.
Nah, sampai mungkin di 7 Septemberan ya kita bisa lakukan.
Semoga di dalam sini cepat sekali penataannya, itu insya Allah kita bisa normal kembali lah ya untuk menerima sampah dari kabupaten kota.
Oke, kita harapkan ada penanganan cepat, tapi kalau belajar dari hal ini Bu, mungkin sudah ada rencana untuk memperbarui.
Untuk meningkatkan sistem pengelolaan sampah di Kota Bandung, Bu Prima? Iya, betul.
Jadi sebenarnya ini sudah harus tutup ya 2017.
Kita sedang menyiapkan legok nangka.
Legok Nangka ini kita sudah lelangkan dan lelang internasional dan pemenangnya adalah Sumitomo dari Jepang.
Dan teknologinya cukup canggih dengan thermal technology.
Insya Allah kita bisa mengolah sampah untuk menjadi energi listrik.
Dan ini sudah ada komitmen dari PLN juga untuk membelinya.
Dan lokasinya di Nagreg.
Ini sedang kita siapkan.
Segera mungkin BUP-nya segera terbentuk.

dan lokasinya di nagreg
Dan.
segera mungkin bup nya segera terbentuk

Itu bisa kita operasionalkan untuk di Legok Nangka.
itu bisa kita operasionalkan untuk di lekoknangka
Kita tunggu penanganan yang untuk jangka pendek terlebih dahulu karena kita lihat dampak dari polusi akibat kebakaran sampah ini cukup mengganggu warga sekitar.
baik kita tunggu penanganan yang untuk jangka pendek terlebih dahulu karena kita lihat dampak dari polusi akibat kebakaran sampah ini cukup mengganggu warga sekitar

Salam sehat. Terima kasih, Bu, mohon doanya.